Inilah sapi jenis simental berbobot 800 kg pesanan Presiden Joko Widodo.
Presiden Jokowi merogoh kocek sekitar 35 juta rupiah untuk membeli sapi kurban.
Di peternakan sapi dan kambing milik Indra Suwardi.
Di kawasan Jalan Serma Ishak Ahmad, RT 07, Kelurahan Mayang Mangurai, Kecamatan Alam Barajo, Jambi.
Rencananya sapi ini akan diserahkan ke Masjid Agung Al-Falah Jambi.
Sapinya jenis apa, Pak, ini pesan Pak Jokowi?
Jenis sapi ini simental.
Kurang lebih 800 kilo.
Ini perawatannya memang agak istimewa kalau sapi hasil IB ini.
Jadi mandinya 2 kali sehari.
Jam 7 pagi udah mandi, nanti sore mandi lagi jam.
Udah itu siang jam 9 itu dicomor campuran dedak, ampas tahu dan ubi kayu singkong.
Kasih garam sedikit.
Presiden Jokowi sudah 3 tahun berturut-turut menjadi langganan peternakan ini.
Peternakan ini sudah 20 tahun berdiri.
Selain menjual sapi jenis simental yang merupakan sapi hasil inseminasi buatan,
Peternakan ini juga menyediakan sapi jenis lain.
Seperti Brangus dan Limosin.
Untuk sapi yang berbobot besar, Indra mematok harga antara 28 juta hingga 35 juta rupiah.
sementara untuk sapi lokal seperti sapi bali indra mematok harga antara empat belas hingga sembilan belas juta rupiah

Selain sapi, peternakan ini juga menjual kambing dengan kisaran harga antara 2 hingga 4 juta rupiah per ekor.
Di tempat ini ada sekitar 162 ekor sapi dan 87 ekor kambing.
Hampir semua habis dipesan untuk kebutuhan Idul Adha.